Isak tangis hingga jatuh pingsan tak terhindarkan saat tim anti bandit.
Polres Gowa, Sulawesi Selatan membekuk seorang wanita tersangka penganiayaan.
Yang telah beberapa kali mangkir dari panggilan penyidik di Dusun Manyampa,
Desa Bontoala, Kecamatan Palangga, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Bahkan saat dibekuk pada Senin pagi, orang tua pelaku melakukan perlawanan.
Hingga kericuhan pun tidak terhindarkan.
Orang tua tersangka nekat menghalangi petugas dengan alasan tersangka tengah sakit.
Beruntung, kericuhan berakhir setelah pelaku berhasil digelandang petugas.
Ke Mapolres Goa guna menjalani pemeriksaan.
Sendiri pas sudah melapor langsung pindah rumah.
Tiba-tiba najual rumahna dalam waktu jangka cepat.
Tersangka akan dilakukan penangkapan.
Pihak keluarga, terutama orang ibunya, tidak ingin menyerahkan anaknya.
Sehingga terjadi perlawanan dan ibunya sempat histeris. Histeris.
Kasus ini sendiri terjadi pada Senin 19 Oktober 2020 lalu.
Tersangka nekat melakukan penganiayaan terhadap korban yang juga seorang wanita.
Setelah adik tersangka terlibat cekcok mulut dengan korban.